Kita beralih ke informasi lainnya.
Usai mengikuti latihan tempur bersama, ratusan prajurit Singapura dan TNI.
Menghabiskan waktu bersama liburan di tempat wisata Pasir Putih Situbondo.
Selain melepaskan ribuan bibit kerapu ke laut lepas, para prajurit juga menikmati sate lalat khas Pasir Putih Situbondo. Didampingi ratusan prajurit TNI Angkatan Darat, ratusan prajurit Angkatan Darat Singapura langsung melepas bibit kerapu ke bibir pantai Pasir Putih Situbondo. Tak hanya melepas
Bibit kerapu, mereka juga melepaskan puluhan burung blekok terumbu karang untuk dicangkok sebagai aksi kepedulian lingkungan. Namun selain melakukan aksi lingkungan, sate lalat asli kuliner Pantai Putih cukup membuat mereka penasaran. Bahkan, sejumlah prajurit Singapura pun tiada henti-hentinya menunggui tukang bakar.
Dagingnya dibanding dengan sate di negaranya. Apa yang membuat tertarik pada sate ini? Kecilnya atau gimana? Ya, saya rasa kecilnya lagi enak dimakan, jadi lagi senang untuk dimakan. Enak gitu ya. Baru kali ini? Nah, Baru kali ini temukan sate seperti ini. Dengan pengenalan wisata, diharapkan prajurit Singapura bisa menceritakan.
Pesona wisata di Indonesia dan semakin meningkatkan jumlah wisatawan asing.
Baik, kita dapat mempromosikan wisata budaya yang ada di Situbondo.
Yang kedua, ya mereka selesai latihan, tentunya perlu refreshing.
Sekaligus juga mengetahui budaya-budaya yang ada di Indonesia, khususnya Situbondo.
Sensasi wisata pasir putih ini pun makin lengkap saat mereka mendapat kesempatan.
Untuk membakar ikan segar berukuran jumbo.